Babe tuh bangga banget.
Lu tuh bisa sabar sebegitunya.
Lu bisa tolak tantangan tarungnya si Chandra.
Barusan gue ngeliat di
Boy gak jadi bertarung sama Chandra.
Tadi aku udah nonton di TV.
Aku salut deh sama kamu.
Kamu gak jadi terima tawaran Chandra.
Kamu bener-bener wise banget ya.
Enggak juga sih.
Cuman karena aku mempertimbangkan.
Keinginan kamu aja.
Emangnya kamu tuh pacar siapa sih?
Kamu mau gak jadi pacar aku?
Aku gak mau kamu pacaran sama siapa pun.
Kecuali sama aku.
Hah, berarti kamu mau jadi pacar aku dong?
Tapi nanti maksudnya.
Kalau orang tua kita udah sama-sama.
Aku setia kok menunggu kamu, Budi.
Siapa tuh Budi? Jangan-jangan Budi.
Bisa aja ya kamu sekarang ya.
Yaudah, aku mau ke warung babe nih.
Yaudah, hati-hati ya.
Gak mau ngeladenin tantangannya si Chandra.
Gak mau ngeladenin tantangan cantik.
Otomatis itu tetap ngejaga nama baiknya dia.
Dan mau gak mau mereka harus bertarung.
Dan Boy harus kalah.
Semua orang bakal ilfeel sama gue.
Untuk cek kondisi Chandra.
Gimana menurut lo, dia mampu atau belum?
Dari pemantauan gue kemarin,
Gue ngeliat si Chandra.
akhir akhir ini lebih sering latihan
Sementara si Boy udah jarang latihan, Lex. Mungkin.
Dia ngerasa udah jago kali ya.
Bertarung di MMA.
Dia latihan mati-matian.
Tapi kali ini dia nggak pernah.
Itu berarti dia.
Siap bertarung dengan Chandra.
Tapi enggak, menurut gua.
Kita harus tetap nyiapin plan B.
Mondi balapan di HP Tristan ya. Aduh. Kalau bukan Tristan terus.
Siapa dong pelakunya? Itu dia ya. Gue sih yakin.
Banget kalau Tristan pelakunya. Dan kita tuh harus punya bukti ya. Tapi lo jangan ngomong.
Ke anak-anak dulu ya. Lo keep aja dulu, biar kita kita yang tahu. Iya, pasti gue keep. Bener juga sih kata Boy. Kalau kita sampai kasih tau ke anak-anak, nanti yang ada malah saling tuduh.
Kenapa ya? Kok si Boy nggak mau ngelawan Chandra, Dok?
Tahu tuh. Coba aja kalau gue yang ditantang, langsung gue lawan.
Oh, dua rius gue berani.
Malaikat pun juga tahu, Dok, kalau lu yang menang. No, lihat perut lu tuh.
Babe tuh bangga banget. Lu tuh bisa sabar sebegitunya.
Lu bisa tolak tantangan tarungnya si Chandra.
Barusan gue ngeliat di infotainment, si Bagas ngelawan si Chandra.
Lah, ya enggak lah, gue kan gak deket sama si Bagas.
Yan, jangan-jangan lu yang nyuruh Bagas. Lu kan pernah minta tolong Bagas buat ngambil rapot lu.
Ya. Sembarangan lu nuduh gua. Enggak lah. Gila lu, Kal.
Kali. Lagian kenapa nggak lu lawan aja, Boy, si Chandra?
Biar dia nggak belagu tuh, nggak berkoar-koar lagi. Nggak like gua ngeliat tingkahnya.
Dok, mana mungkin sih si Chandra tuh sadar?
Waktu itu udah kalah, sekarang nantangin tarung lagi.
Eh, setau Babe, sepenglihatan Babe itu si Chandra tipe-tipe orang yang keras kepala, lo tau nggak?
Nih, dengerin nih. Itu waktu kan udah kalah. Ya.
Taruh sekarang tanding lagi. Dia kalah lagi. Pasti abis itu dia nantangin lagi, Dok.
Yang ada kalau kayak begitu tuh si Boy doang yang capek tuh gak ngeladenin si Chandra.
Babe bener tuh. Lagian ada-ada aja ya, Dado.
Bang juga banyak, Lex, kayak gini. Lu nggak usah heran, Lex. Gua kan dulu ikut perguruannya Chandra.
ah bentar biar ada telepon dia
Jangan ada yang
Nunjukin identitas Black Cobra.
Oke? Ayo kita sekarang kerjain Boy.
Aku
saya kesana sekarang om ya

Aku
Hidup
Go!
Hei, mau apa kalian? Maju!
Hidup Raya.
itu namanya care
Rasakan.
Itu kenang-kenangan dari Sensei Chandra. Ayo cabut. Ah, Be, bentar,
Ada telepon dia. Halo, Om. Boy.
Bisa datang ke MP nggak, Boy? Emang.
Ada apa, Om? Tadi.
Katanya perguruan kita di
Yaudah om, saya.
Lagi menuju ke sana.
Ya. Oke Boy, makasih ya Boy. Iya Om. Eh, Boy, kenapa lu? Ah, kepo lu.
Siapa yang ngelakuin semua ini, Om?
Salah satu dari mereka menitip pesan.
Ini kenang-kenangan dari Sensei Chandra.